Matahari pagi disambut senyuman indah.
Hari yang bahagia buat kita.
Kita jalan, sayang.
Enak nggak makanannya? Enak.
Tidak menginginkan malam ini berakhir.
Aku juga merasakan hal yang sama.
Aku gak mau banget malam ini berakhir.
Biasanya aku takut sama kegelapan.
Pagi itu datang besok.
Tapi untuk pertama kalinya,
Dan aku berharap.
Malam ini gak pernah berakhir.
Hari baru yang akan kita lalui adalah hari-hari yang penuh dengan harapan.
Kita akan berkumpul bersama lagi.
kita setiap hari
Dan kita setiap hari.
Akan menyongsong mentari pagi.
Sebuah impian dan harapan yang baru.
Ojek nih jadi capek begini. Ah.
Bener dugaan si Nyonya teh.
Si Bella teh lagi pacaran.
Neneng teh harus ngancurin acara mereka.
Pakai apa ya ngancurinnya teh?
Di danau teh pasti banyak kodok.
Mas Habib di mana sih?
Ah, dicariin ke mana-mana.
Gak taunya di sini.
Tahu aja tempat yang enak buat pacaran.
Coba ada Neneng.
Kodok. Aduh, gimana ya nyari kodok teh?
Si kodok di mana nya?
Aduh, di mana si kodok aduh.
Di mana atuh maneh teh kodok?
Biar acara mereka teh hancur sekalian.
Di mana atuh maneh teh, Kodok?
Ya Allah, ya Allah.
Iya, aku juga denger.
Suara siapa ya?
Tapi kok nggak ada orang?
Atau kita salah dengar ya?
Sepertinya sudah mau hujan.
Kita cari tempat berteduh yuk.
Atuh.
Jangan ditarik. Susah ini teh, Bang.
Semua ini gara-gara Bang Parmin.
Makeup Neneng teh jadi hancur.
Masih aja mikirin make up. Ah, iseng sih lagian ah.
Itu Mas Afif sama Mas Bella.
Bang Parmin. Neneng mah bakal.
Gara gara mau hujan.
Acara kita gagal deh.
Apa-apa kan masih bareng-bareng.
Aku minta maaf sama kamu karena selama ini.
Aku sudah menyakiti kamu.
Kenapa nggak dari dulu ya?
Melakukan ini semua.
Gak ada gunanya menyesali.
Kita harus menghadapi masa depan.
Aku mungkin pria paling beruntung di dunia ini. Kamu tahu apa? Karena aku memiliki kamu. Good morning. Kamu gak tidur ya? Kan aku udah bilang.
Aku akan menjaga kamu. Terus kenapa kamu nggak bangunin aku?
Aku ingat baik-baik.
Dan aku simpan di memori otak aku.
Kalau pada suatu hari nanti.
Aku kangen sama kamu.
Bagaimana kalau sekarang?
Kita mencari sarapan.
Aku terikat kontrak.
Yang menyebalkan itu.
Kamu gak usah khawatir.
Selama 9 bulan.
Aku akan terpenjara oleh Cynthia.
Tapi tidak ada satu orang pun.
Memenjarakan hati aku.
Kamu kenapa sih?
Masih cemberut aja.
Senyum dong. Udahlah.
Aja. Please. Nah, gitu dong. Kan cantik.
Disambut senyuman.

Bella, seandainya aja aku bisa menghentikan waktu, pasti akan aku lakuin.
Biar aku bisa bersama kamu terus selamanya.
Afif, sekarang udah waktunya kita kembali ke dunia nyata kita.
Ke kehidupan nyata kita.
Kita harus menjalani kehidupan kita masing-masing sampai saatnya kita bisa berkumpul lagi.
Terima kasih udah memberikan kenangan indah untuk aku, Bella.
Kenangan ini gak akan pernah aku lupain.
Aku yakin kenangan ini yang akan membuat kita bertahan selama 9 bulan ke depan.